Badan Kesehatan Dunia WHO menyoroti kondisi pandemi COVID-19 di DKI Jakarta.
Kasus COVID-19 belum juga turun, sehingga pembatasan sosial berskala besar PSBB transisi diperpanjang hingga 27 Agustus 2020.
Pemprov DKI melalui situs corona.go.id menyatakan, hingga Sabtu 22 Agustus 2020.
Jumlah kasus COVID-19 di DKI mencapai 32.999 kasus.
Di antaranya adalah kasus baru, 22.877 orang dinyatakan sembuh,
Lainnya masih dirawat atau menjalani isolasi mandiri, dan 1.091 orang meninggal dunia.
Ketua Umum Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia Haryadi Wibisono mengatakan,
Masih tingginya jumlah kasus COVID-19 di ibu kota.
Disebabkan faktor geografis, di mana Jakarta bersinggungan langsung dengan daerah-daerah penyangga.
Ternyata masih ada beberapa yang perlu ditingkatkan, yaitu contact tracing.
Kontak tracing itu setiap ada kasus, siapa-siapa saja yang kontak dengan kasus tadi itu yang harus dilacak.
Yang secara rata-rata menurut panduan WHO jumlahnya paling tidak sekitar 30 orang setiap satu kasus.
Nah, ini yang perlu ditingkatkan. Walaupun kita sadar tidak mudah untuk Pemda DKI.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan,
Sejauh ini pihaknya telah mengupayakan berbagai hal untuk menekan peningkatan jumlah kasus COVID-19.
Di antaranya dengan memberikan sanksi kepada warga, perkantoran, pelaku usaha hingga pekerja yang melanggar peraturan PSBB transisi.
Angkanya sudah disampaikan, jumlahnya.
Dari 2,4 miliar uang yang terkumpul.
Lebih dari 55.000 ya, warga yang diberi sanksi karena tidak menggunakan masker.
Lebih dari 446 surat teguran.
Sudah tidak kurang dari 31 perkantoran yang ditutup sementara dan lain sebagainya.
Wagub DKI menambahkan upaya penanganan kasus COVID-19 yang dilakukan pemerintah.
Arman Helmi, Muhammad Iqbal, Jakarta.